Ya ampun, Pak Amir ngapain ya ke sini?
Saya lagi sibuk, gak ada waktu buat pamir.
Oh, enggak kok.
Ya udah kalau gitu nanti.
Biar tante sama papanya Boy aja yang jenguk kamu ya.
Sekarang mendingan kamu istirahat ya dulu.
Mau digosok sekarang?
Aku mau ngomong sesuatu dulu sebentar.
Tapi Mas gak perlu marah.
Mas gak perlu emosi.
Mas harus tenang aja.
Kamu gak apa-apa kan?
Terus dokter visit ngomong apa?
Apa yang kamu rasakan?
Bukan tentang aku, Mas.
Bukan tentang aku baik baik aja.
Tapi ini tentang.
Mas pasti nggak tahu kan kalau.
Pergi dinner sama Boy.
Ah, kalau itu Mas tahu.
Dia perginya kan sama orang tuanya Boy kan?
Mas tahu?
Maaf, kalau menurut Mas.
gak ada mas
Gak ada masalah ya.
Karena kan perginya sama orang tuanya.
Jadi mereka bukan pacaran.
Aku segitu udah nyeritain tentang Boy.
Buruknya Boy panjang lebar dari ujung ke ujung.
Aku ceritain semuanya secara detail.
Itu artinya Mas kayak ngerestuin Reva dengan Boy dong, Mas. Enggak.
Percuma dong aku cerita sama Mas.
Enggak begitu maksud mas, teman.
Enggak usah.
Terserah Mas mau kayak gimana.
Mas urus aja anak Mas Reva itu sendiri.
Paling nanti yang nyesel Mas sendiri kok.
Nyesel banget hati ini udah.
Udah bikin hubungan Bu Devi kacau sama Chandra.
Mana dengan cara licik lagi.
Semoga malam ini hati mama mau berubah.
Dan semoga aja mama mau baik sama Reva.
Dan mama bisa menerima Reva.
Aduh, ganteng banget.
Loh, ya anak siapa dulu?
Anak mama tahu.
Duh, ini mah luar biasa gantengnya namanya.
Terus mama tuh cantik.
Nah, terus Boy bisa ganteng ini?
Ya karena cetakannya di sini nih, Pak.
Lahirnya dari perut mama.
Jadi boy itu sama mama.
Boy, kamu setuju?
Kalau kamu kayak mama, mamanya kumisan dong.
Ma, biarpun perutnya pabriknya di mama.
Tapi kan papa punya andil juga.
Di situ. Pokoknya Boy itu mirip mama.
Mama tuh barusan ngomong mirip mama.
Ya papa lihat tuh kan ini.
Aduh, sampai kaget Bibi.
Ya biasa, Bi.
Kalau mama sama papa ribut, harus ada ini nih.
Ya bener baik.
Pakai mobil tapi.
Oh, jadi kamu mau jalan sendiri, Boy?
Mah, kasih kunci mobil mama.
Biar Boy bisa jemput Reva.
Pakai mobil mama.
Pinjem aja pakai mobil papa.
Bensinnya penuh.
Pa, yaudah kalau gitu Boy jalan ya.
Makasih, Pak. Assalamualaikum, Pak.
Hati-hati. Baik banget, Boy mirip papa lah pokoknya. Assalamualaikum.
Jangan telat ya, Boy.
Kita jalan juga yuk sekarang.
Nyonya teh sarasi pisan. Gitu. Cocok.
Pak Amir ngapain ya ke sini?
Kalau Pak Amir ke sini, kalau soal ngomongin Bu Devi, saya lagi sibuk.
Gak ada waktu buat pamir.
Saya mau ngajak jalan Bu Dona sekalian dinner.
Hah, serius nih, Pak?
Kalau Pak Amir ngajakin saya dinner.
Saya udah ngelupain Bu Devi, Bu.
Melupakan Bu Devi?
Panjang lah pokoknya.
Serius nih, Pak?
Mau dinner sama saya?
Serius pangkat dua, Bu.
Ya udah deh, Pak.
Saya siap-siap dulu.
Mau ganti baju.
Bu Dona suka orange ya?
Ya, silakan, Bu.
Ya, Pak Mir.
Semoga aja mamanya Boy.
Suka sama penampilan gue hari ini.
Suara kamu malam ini lembut banget ya.
Soalnya kan kamu bilang aku disuruh feminim.
Jadi ngomong juga jadi anggun deh.
Kamu udah berusaha buat tampil feminim.
Aku jemput kamu di gerbang biasa atau gimana nih?
Jemput di mana ya?
Masa jalan kaki ke gerbang?